Sama seperti senjata kimia dan biologi pada tahun 19.
Nah, 80 sampai 90%-nya.
Iya kan, gue ngerinya di playoff nih. Takutnya LeBron balik lagi ke
Tadi Spurs menang lawan siapa, Bu?
Iya, terus gaya mainnya Ngep juga.
Apa-apa aja tenan-tenan yang menjadi tren di luar sana.
Mereka rata-rata sudah jadi orang Melayu betulan lah kira-kira begitu.
Masih kisaran 50-60%.
Lama-lama ya dengan general otomatis harga akan turun.
Ternyata dengan bisa dibilang ya mungkin kalau gue dalam tanda kutip.